Iya, Ayahanda. Aku berjanji. Diperoleh. Iya.
Dan saling melindungi. Bayangkan seekor lebah. Kecil, lincah, kuat, dan bermanfaat. Putraku Walang.
Akan ajarkan jurus rahasia sebagai bekalmu kelak berangkat menjadi seorang pemimpin. Ternyata ilmu kanuraganku masih ada. Hei, kalian, Barnakarsa, cepat berdiri di sana. Aduh, ampun ini. Kita sudah tidak kuat ini, aduh. Iya. Aku belum selesai. Aku harus memastikan ilmu kanuraganku masih utuh. Aduh, tapi Tapi kan kita bisa mati nih, ya. cepat! Itu lebih bagus. Jadi artinya kalian
Cepat, aku sudah tidak punya waktu lagi. Iya, ini. Ternyata ilmu kanuraganku masih utuh. Tidak apa-apa, kita sakti. Api! Kabur! Ayahanda, kenapa cuma Raka Walangsungsang yang diajari jurus itu? Putraku Kian Santang, seperti tukang baju, dia akan tahu baju yang dibuatnya cocok untuk siapa. Begitupun si penemu jurus. Dia pun akan tahu jurus yang ditemukannya itu cocok untuk siapa. Maksud Ayahanda, jurus itu hanya buat Raka Walangsungsang? Ya, untuk saat ini.
aku kira tidak ada yang melihat

Kamu menyalahgunakan ilmu itu, Ayahanda akan.
Mencabutnya kembali. Ingat pesan ayahanda, putraku. Iya, Ayahanda. Aku berjanji. Kian Santang? Aduh, sakit. Kian Santang, kamu tidak apa-apa, nak? Sakit, Ayahanda. Aduh. Makanya kalau sudah dilarang, jangan coba-coba melanggar. Untung ayah hanya melancarkan serangan ringan. Aku kira tidak ada yang melihat. Tapi tetap saja ada yang menyelinap.
Karena ini jurus rahasia keluarga kita, Putra.
Walangsungsang, teruskan latihanmu.
Aku pengen melihat Ayahanda.
Tidak sekarang, putraku.
aku ingin melihat